Salah satu bangunan yang mengalami kerusakan sangat parah adalah pusat perbelanjaan Tatura Palu.
Bahkan warga setempat menduga masih banyak korban yang belum ditemukan berada di mal tersebut.
Dan berikut laporan koresponden CNN Indonesia, Edo Ekariski.
Salah satu lokasi yang terdampak cukup parah pasca terjadinya gempa bermagnitudo 7,4 skala Richter di Kota Palu adalah Montatura.
Pantura merupakan pusat perbelanjaan pertama yang ada di Kota Bekasi.
Kalau bisa Anda lihat kondisi di belakang saya ini adalah bagian samping dari Mall Tatura yang di mana bisa Anda lihat masih ada banyak sekali, cukup banyak kendaraan roda 4 yang tertimbun puing-puing bangunan dari mall tersebut saat gempa terjadi.
Dan kondisi saat ini, kalau bisa Anda lihat di sini, masih banyak ternyata warga yang berkumpul atau berkerumun di sekitar kawasan mal.
Mereka di sini mencoba untuk mencari barang.
Barang yang masih mungkin untuk mereka bisa gunakan atau dibawa pulang untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari di tengah kondisi bencana di Kota Palu saat ini.
Dan kerusakan yang bisa saya gambarkan di Mall Tatura ini.
Kerusakan kondisinya sangat cukup parah. Mall berlantai 4 ini.
Lantah saat gempa mengguncang Kota Palu pada Jumat kemarin.
Menurut kesaksian warga setempat, diduga masih banyak korban-korban yang kemungkinan besar tidak selamat masih terjebak di dalam.
Reruntuhan mal saat gempa terjadi Jumat lalu.
Dan diharapkan tim SAR yang masih melakukan proses pencarian bagi para korban-korban yang belum ditemukan.
Ini bisa mulai memasuki secara intensif kawasan Mall Tatura ini untuk mencari mereka yang masih terjebak di dalam mall ini.